Rumah warga Kabupaten Tuban, Jawa Timur yang ditembok tetangganya gara-gara jemuran.
Selasa siang akhirnya dibuka kembali.
Tembok setinggi 2 meter yang menutup teras dan pintu masuk dibongkar sebagian agar bisa dilewati.
Pembongkaran dilakukan setelah warga bertetangga ini dimediasi kepala desa.
Camat, Kapolsek, serta Danramil.
Walau dibongkar, pemilik rumah tetap diminta merenovasi rumahnya menghadap barat.
Agar tidak berhadapan-hadapan.
Ini sudah ada kesepakatan oleh kedua belah pihak.
Dinyatakan permasalahan yang ada ini dinyatakan telah selesai.
Termasuk saat ini akan terrealisasi tentang pemberian akses jalan lewat tembok.
Kesepakatan warga bertetangga ini dituangkan dalam surat perjanjian bermaterai.
Jika mengingkari janji, keduanya akan diproses.
sesuai dengan perjanjian yang diperlukan
Perundang-undangan yang berlaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.